Ibu kota senantiasa identik dengan pemukiman padat dan gedung-gedung pencakar langit.
Bagi mereka yang tinggal di kota besar layaknya Jakarta,
Lahan terbatas kerap kali menjadi problem yang dihadapi.
Apalagi untuk menyalurkan hobi seperti berkebun.
Nah, metode urban farming atau bercocok tanam dengan memanfaatkan lahan sempit di sekitar hunian.
Bisa menjadi pilihan bagi Anda untuk memuaskan hasrat bertanam.
Itulah yang dilakukan Wianto, lelaki 34 tahun yang akrab disapa Ewin ini.
Selama 8 tahun terakhir sudah menekuni hobi bertanam sayur dan buah.
Dengan memanfaatkan lahan terbatas di atap rumahnya.
Kondisi pandemi juga membuatnya punya lebih banyak waktu untuk mengurus aneka tanaman buah dan sayur miliknya.
Manfaatnya ya, ya untuk keluarga kan gitu kan.
Apalagi kemarin lagi masa pandemi gitu kan.
Nggak bisa pergi tamasya ke mana gitu.
Tapi kan kalau di kebun gitu kan ada manfaatnya bisa untuk apalagi Jakarta ya.
Jakarta ini kan agak cuaca apa kayak udaranya atau gimana, lebih kalau kita main di kebun sendiri itu lebih enak gitu.
Lebih enak lah, maksudnya untuk anak-anak sih sebenarnya sih.
Ayah dua anak ini menyulap atap rumahnya menjadi kebun anggur, tomat, seledri, dan sawi.
Tak hanya membuat tampilan rumah lebih asri.
Ia pun bisa langsung menikmati hasil panen buah dan sayur.
Inilah nikmatnya punya kebun buah atau sayur sendiri.
Kapan pun tanaman kita panen, kita bisa langsung menikmatinya.
Satu lagi, kita tidak perlu khawatir dengan kualitas buah atau sayur yang kita tanam sendiri.
Karena pastinya lebih sehat, lebih segar, dan juga lebih aman.
Menurut Ewin, tak sulit untuk memulai bercocok tanam dengan memanfaatkan atap rumah atau balkon.
Selain lahan yang harus dipersiapkan, pastikan tanaman mendapatkan sinar matahari dan air yang cukup.
Serta jangan lupa pilih media tanam yang sesuai.
Paling kayak media-media ya lebih disiasati dengan pot-pot kecil aja sih sebenarnya.
Antara 30 kali 30 sama media tanam kan itu banyak ya.
Di media tanam itu banyak dijual di toko tanaman hias yang udah jadi.
Jadi kita nggak perlu nyari-nyari mana gitu tanahnya gitu. Jadi udah ada banyak yang jual sih.
Memiliki kebun di atap rumah tak hanya sekedar mempercantik tampilan rumah atau penyalur hobi berkebun semata.
Kegiatan yang satu ini juga berkontribusi pada peningkatan kualitas lingkungan hidup.
Sekaligus bagian dari upaya mengurangi dampak pemanasan global.
Mladia Rahma, Probokus Hartoyo, Jakarta.